Tuh, tuh, tuh, tuh, tunggu.
Aduh, ya ampun gawat nih.
Bukan Putri yang kamu cari-cari itu.

bukan putri yang kamu cari cari itu
Jelas jelas tadi.

Pergi ke mana dia?
Cepat sekali ngilangnya.
Mungkin aku salah lihat.
tanjungin tante temuin putri
Tante, tante, tante.
Tante, tante, tante, tunggu, tunggu, tunggu.
Itu bukan Putri.
Cewek itu cuma mirip sama Putri.
Dia itu anak pengusaha terkenal Andi Salim.
Atau Madonna segala macam, tetap aja dia tuh putri, putri, putri.
Jadi Putri itu belum metong.
Dia masih hidup. Kamu tuh gimana sih?
Udah tahu ceritanya, kok ngomong-ngomong ke tante? Ih.
Ngapain, Tante? Buat apa?
Itu bukan Putri kok.
Kamu pikir nih mata tante tuh siwurnya yes apa?
Itu Putri. Putri wah capcus capcus.
Tante, tante, taruh, taruh, tante.
Aku lihat sendiri, Tante.
Itu bukan Putri. Dari gayanya aja.
Bicaranya aja sama aku tuh beda.
Bahkan dia aja gak kenal sama aku.
Tante kan udah pernah bilang sama kamu.
Putri dari dia masih bayi.
Sampai dia besar.
Hidupin sama tante.
Jadi tante taunya.
Putri, Putri, Putri, Putri.
Lagi sih Dewa. Saya anterin.
Tapi tante siap-siap kecewa ya.
Ya nerima kenyataan ini semua lah.
Kalau itu Mona, bukan Putri.
Ih, banyak ngemen. Capcus pokoknya capcus.
Iya, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tunggu.
Aduh, ya ampun gawat nih.
Ya ampun, cuman kucing doang.
enggak enggak enggak
tadi gue nggak salah lihat
tadi beneran putri kok
sekarang nggak ada ya
Enggak, enggak.
Tadi gue nggak salah lihat.
Tadi beneran Putri kok. Kok sekarang
Enggak.
Tadi gue nggak salah lihat.
Tadi beneran Putri.
Riko, kok sekarang nggak ada ya?
Gak usah ribet deh, Tante.
Saya di sini cuma mau ketemu sama Putri.
Dan saya yakin kalau Putri itu ada di kamarnya kan?
Jangan ganggu anak saya, Mona.
Pergi kamu, pergi!
Saya gak akan pernah pergi dari rumah ini sebelum saya ketemu sama Putri.
jadi sekarang saya mau ketemu sama putri
Eh, saya panggil polisi sekarang juga ya.
Ini kita nggak ada waktu lagi. Yuk.